Menko Polhukam Wiranto berharap warga yang terlanjur mengungsi atau pulang ke daerah asal untuk kembali ke Wamena.
Untuk membangun lagi perekonomian Wamena seperti sedia kala.
Wiranto mengatakan saat ini yang terpenting adalah menetralisasi trauma masyarakat dan menjamin keamanan.
Hal ini dilakukan dengan melibatkan tetua adat setempat dan pantauan aparat keamanan.
Tujuannya agar masyarakat yang berada di Wamena maupun yang sudah eksodus ke daerah lain.
Merasa tenang dan nyaman untuk menggerakkan roda perekonomian. Sudah, nanti kepolisian akan menjelaskan ya. Memang kita sedang.
Terus mengejar siapa yang melakukan aksi-aksi seperti ini, ya, aksi provokasi dan sebagainya. Tapi serangan-serangan itu kemarin kan dilakukan oleh KKB, kelompok bersenjata mereka. Ya. Itu yang kemudian, dan mereka itu kan dapat instruksi langsung dari Benny Wenda untuk menyerang masyarakat pendatang dan melakukan kerusuhan di kota-kota.